Pembelajaran tatap muka terbatas memang harus dipersiapkan sedini mungkin.
Mulai dari memenuhi aturan yang telah ditetapkan dalam SKB 4 Menteri.
Sekolah mempersiapkan memenuhi daftar periksa yang memang diwajibkan.
Yang tidak kalah pentingnya, sekolah juga harus menyiapkan Satgas COVID level sekolah.
Kemudian sekolah juga harus betul-betul duduk bersama.
Mensosialisasikan terhadap persiapan kepada orang tua melalui kerjasama dengan komite sekolah.
Sehingga orang tua pun dipahamkan betul kenapa pembelajaran tatap muka harus dilakukan.
Karena kita masih mengacu pada SKB 4 Menteri.
Tapi sekali lagi memang ini kita
Berangkat pada kondisi daerah.
Kalau masih zona merah itu memang tidak boleh sama sekali.
Tidak boleh sama sekali dibuka untuk pembelajaran tatap muka.
Tapi untuk daerah zona hijau khususnya.
Karena kan tidak semua daerah 514 kabupaten kota di 34 provinsi kan nggak semuanya merah ya Mas ya.
Dan kita berdoa kalaupun yang sekarang merah segera menjadi hijau kan gitu.
Artinya masyarakat menjadi tenang.
Dan pembelajaran tatap muka bisa kita persiapkan lebih baik lagi.